Kampung ini luasnya kurang lebih 3 hektar.
Tapi apa yang membuat beda?
Karena di sini penduduknya mencapai lebih dari 26.000 jiwa.
Cukup padat ya.
Karena ini merupakan salah satu kampung terpadat yang ada di Jakarta.
Saya akan ajak Anda untuk melihat seperti apa sih keseruan masyarakat Kampung Rawa.
Selama bulan Ramadan? Yuk!
Kampung ini tepatnya terletak di Kecamatan Johar Baru, Jakarta Pusat.
Satu rumah berukuran kecil di sini bisa dihuni oleh 5 hingga 6 orang.
Jarak antar rumah di kampung ini berdempetan.
Untuk mengakses kampung ini, saya harus berjalan kaki karena jalannya yang cukup sempit dan tak bisa dilalui kendaraan roda empat.
Disebut Kampung Rawa karena dulunya daerah perkampungan ini merupakan rawa-rawa yang kemudian dihuni oleh warga.
Pada Ramadan, masyarakat Kampung Rawa memiliki beragam aktivitas.
Salah satunya ibu-ibu yang memasak dan menjual takjil bersama-sama.

Mulai mempersiapkan dagangan mulai jam 10 pagi hingga 2 siang.
Ini sih emang penduduknya padat, ramai.
Emang banyak pedagang di sini.
Nah kalau sini-sini semua kegiatannya sehari-hari dagang.
Karena tinggal di lingkungan padat penduduk.
Wida mengaku tak sulit menjual seluruh takjil yang dibuatnya.
Selain menjual takjil, ada sekitar 20 rumah warga Kampung Rawa yang memproduksi tempe.
Seluruh proses pembuatan tempe dilakukan di rumah.
Walaupun jumlah pekerja hanya 3 orang.
Satu rumah produksi tempe seperti ini bisa menghasilkan 70 kg hingga 1 kuintal tempe.
Tempe ini nantinya akan dijual ke pasar seharga

Ke arah tengah perkampungan, ada banyak stand yang menjual baju, sepatu, hingga pernak-pernik untuk persiapan Lebaran.
Harganya di bawah Rp100.000.
Nah, setelah ngabuburit melihat persiapan buka puasa di Kampung Rawa,
Tak lengkap rasanya kalau tidak sekaligus berbuka puasa di sini.
Nah, saya akan berbuka puasa bersama keluarga Pak Mujahidin.
Ia adalah warga asli Kampung Rawa yang tinggal di rumah bersama.
Bersama istrinya, Bunok, dan ketiga anaknya.
Sambil menunggu azan, kita persiapkan minumannya dulu yuk.
Ada teh hangat dan juga ada es buah.
Biasanya di sini para ayah atau kepala keluarga berbuka puasa bersama di musola.
Alhasil kali ini saya hanya berbuka puasa dengan Bunok dan anak-anaknya.
Aktivitas masyarakat Kampung Rawa yang beragam, serta suasana kampung yang ramai.
Memang disebabkan padatnya penduduk di kampung ini.
Tak jarang kepadatan penduduk ini justru menjadi masalah.
Menurut Lurah Kampung Rawa, Ferry Zahrudin, masalah yang kerap terjadi di kampung ini adalah tawuran.
Pada Ramadan kali ini tidak ada tawuran yang terjadi.
Keamanan ketertiban pada saat mungkin setelah subuh, ya kan, atau menjelang sahur, terus habis imsak.
Itu biasa kita.
Minta dibantu juga dengan pihak kepolisian, yaitu.
Babin Kaptipmas, Babin Maspol, dan juga dari TNI, Babinsa, dan juga Satpol PP.
Alhamdulillah pihak-pihak dari TNI Polri itu sering keliling, sering patroli.
Di saat Ramadan ini, alhamdulillah nih anak-anak yang pada kumpul-kumpul tidak jelas.
Itu langsung disuruh pulang ke rumah masing-masing.
Itu dia tadi.
Dan suasana masyarakat selama Ramadan.
Jika Anda ingin merasakan seperti apa sih kehidupan masyarakat salah satu kampung terpadat di Jakarta,
Sekali-sekali berkunjung ke Kampung Rawa.